Proses pengumpulan data menjadi hal krusial lainnya dalam program vaksinasi selain tahap pelaksanaan.
Keamanan data menjadi sorotan, mengingat sebagian data yang dikumpulkan bersifat sensitif dan akan berdampak negatif jika terjadi kebocoran data.
KTP, ya, terus alamat, ya di dalam KTP kan sudah tercantum alamatnya dan umurnya, jadi sesuai dengan lansia. Nomor telepon, ya kami tadi.
Yang diminta cuma nama calon vaksin, NIK, domisili, dan nomor handphone.
Untuk saat ini sih yang penting terdaftar vaksin dulu ya, yang untuk data kebocoran itu nanti ya paling kita bisa bilang tidak mau atau apa ya.
Habis mintanya seperti itu, nomor handphone, jadi mau nggak mau.
Pada bulan Januari lalu, juru bicara vaksin COVID-19 Kementerian Kesehatan, Siti Nadia Tarmizi, menjamin keamanan data penerima vaksin.
Menurutnya, pengelolaan datanya sesuai dengan surat keputusan Menkominfo nomor 253 tahun 2020.
Pertama, perolehan data pribadi, termasuk data kependudukan, dilakukan sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Dua, data pribadi dilengkapi dengan sistem keamanan.
Sebagaimana diamanatkan oleh ketentuan peraturan perundang-undangan.
Dan ketiga, data pribadi tidak dapat digunakan untuk keperluan selain penanganan COVID-19.
Tantangan keamanan data bagi calon penerima vaksin memasuki tahapan baru setelah pemerintah menerbitkan aturan tentang jalur vaksinasi mandiri yang akan digelar pada bulan April nanti.
Keterlibatan swasta diharapkan dapat memperluas jangkauan vaksin.
Tapi di sisi lain ada data yang harus dipercayakan dan juga dikelola.
Oleh pihak swasta.
Di titik ini tentu saja ada kerawanan.
Karena jika melihat pada tahun 2020 kemarin, ada beberapa kasus kebocoran data yang mengemuka di publik.
Setidaknya ada 7 kasus dugaan kebocoran data yang mengemuka sepanjang tahun 2020.
Mulai yang menimpa pemerintah hingga perusahaan swasta seperti platform e-commerce.
Peretas mencuri data pengguna lalu menjualnya ke forum-forum gelap.
Cyber Security Forum, Adi Suteja mengatakan pengumpulan data selama pandemi COVID-19 di Indonesia memiliki kerawanan yang tinggi.
Ia menilai kerap ditemukan penggunaan aplikasi komunikasi bersifat publik yang tidak aman dalam pengumpulan data.
Oleh karenanya, momentum ini harusnya menyadarkan pemerintah.
Pentingnya RUU Pelindungan Data Pribadi yang pembahasannya masih mandek.
Tapi kan sekarang juga pembahasan rancangan undang-undang terkait dengan perlindungan data juga kelihatannya mandek.
Kamu sampai kapan?
Mandek ini kan udah merupakan sesuatu yang sangat penting, genting lagi ya.
Kita masuk era digital, kita nggak ada perlindungan hukum yang komprehensif.
Ini kalau ditunda lagi, waduh.
Saya nggak bisa bayangkan apa yang terjadi mungkin dalam 6 bulan atau setahun kemudian.
Pemberian vaksin COVID-19 rencananya menjangkau 181,5 juta penduduk dan dilakukan dalam kurun waktu 15 bulan.